Eh, Bu Saleh, sini Bu mampir, belanja. Sini Bu.
Ibu, lebih baik kita mencari warung yang lebih jujur, lebih amanah.
Dan kalau memberikan hutang tidak memakai bunga, Bu.
Eh, Bu Saleh, mau ngutang lagi ya?
Enggak, Bu. Justru saya ke sini mau bayar hutang saya.
Apa? Bu Saleh mau bayar? Bener nih, Bu.
Gak apa-apa deh, soalnya utang ibu juga udah banyak banget sama saya.
Sebentar ya, Bu, saya lihat dulu.
Jadi totalnya Rp115.000, Bu.
Loh, kok jadi banyak ya?
Kalau tidak salah minggu lalu hutang saya masih Rp95.000.
Maaf, Bu, kalau tidak salah hitungan saya.
Aduh, Bu Sarah itu gimana sih?
Kalau ngitung utang itu jangan pakai perasaan, Bu.
Iya, Bu, tapi saya yakin dengan pendengaran saya.
Kan ibu sendiri yang bilang kalau hutang saya nggak lebih dari 100 ribu.
Yaudah, sekarang gini aja deh.
Ibu mau bayar utang apa mau ngotot?
Kalau mau bayar, bayar dong, Bu.
Nanti baru ibu boleh ngutang lagi.
Lagian itu kan hitungan utang minggu lalu, Bu.
Sekarang itu hutang itu selalu ada bunganya, Bu.
Emangnya ada apa yang gratisan?
Utangnya Bu Sali berapa, Bu Sigar?
Tadi kan saya udah bilang.
Bu Mina jangan, merepotkan.
Gak apa-apa, Ibu.
Untuk melaksanakan tugasnya.
Ternyata mereka tahu tempat persembunyian kita.
siap tunggu balik ke tempat
Uban itu rambut.
Ustadz Jalil nerima amplop tebal banget dari Pak Narto.
Padahal Pak Narto cuma minta didoain doang dari Pak Jalil.
Ya pakai nanya lagi.
Seharusnya nih kita berdua kecipratan rezekinya dong.
Masa kita cuma kecipratan air wudhu terus.
Kecipratan air wudhu itu kan baik, Met.
Elah, pakai ketawa lagi ah.
Mustinya nih Ustadz Jalil kudu nyadar.
Pan yang bersihin di masjid kita.
Yang ngerawat di masjid kita.
Tuh Ustadz cuma makainya doang.
Masa kita dianggap keset doang di masjid.
Ya Allah, manusia itu udah punya tugasnya masing-masing.
Rezeki juga udah diatur sama Gusti Allah.
Ya, si abang kalau gua agak bingung saya kagak nanya.
Orang kayak si Narto tuh banyak.
Astagfirullahaladzim.
Pak Narto sebenarnya banyak.
Masa minta doa kudu pakai perantara?
Minta langsung aja sama Allah.
Emang Allah cuma milik Ustadz doang.
Pintar kamu, Pep.
Pak Saleh, tunggu sebentar, Pak. Ada apa, Bu?
Gini, Pak, tolong.
sambil ke rumah pak
Ke istrinya bapak.
Kalau punya utang itu dicatat.
Biasa kan Pak, ibu.
Ibu kalau
Utang, cuma inget aja.
Kalau boleh tahu berapa ya hutang istri saya? Udah dibayar sih, Pak.
Tapi sama Bu Minah. Sudah di.
Iya, Pak. Dan saya terbuka kok, Pak, kalau mau diutangin lagi.
Gitu aja deh, Pak. Tolong sampein ya, Pak, sama istrinya.
Baik, Bu, kalau begitu. Saya permisi.
Bu, emangnya dia itu siapa?
Pak Saleh, Bang. Dia itu merbot masjid sini, Bang.
Istrinya sering utang di warung saya.
Dia nggak pernah punya pikiran jelek sama orang, Bang.
Padahal kan kita nggak boleh begitu ya, Bang.
Betul banget tuh, Bu. Betul banget.
Apalagi zaman sekarang, penampilan kan bisa menipu, ya kan?
Bener banget tuh, Bang.
Terus rumahnya di mana, Bu?
Pokoknya abang dari sini lurus aja.
Belok kiri, cari aja, Bang.
Yang rumahnya paling jelek tuh rumahnya Pak Soleh.
Kasih tasnya. Tidak saya tembak.
Bener-bener.

Empuk.
Bener-bener gak ada berita lain.
Kenapa? Tuh bang, tuh.
Perampokan disertai pembunuhan.
Tuh, lihat. Komentar dong, Bang.
Komentar, kayak komentator olahraga.
Ya ilah, komentarnya cuman kesian doang.
Semoga Allah membuka hati mereka.
Itu mah sama aja kita ngarepin hujan duit dari langit.
Terus harus gimana?
Di ngangguk-ngangguk, nyengar nyengir, nyengar nyengir.
Ah, nunggu merata sendiri.
Menghidupkan.
Saya antar ke tempat warung yang amanah.
Penghasut juga tuh si Mina.
Awas lo ya kalau ketemu nanti.
Loh, kok abang jadi gusar kayak gini?
Bukankah kita sudah sukses mendapatkan duit yang banyak?
Nah, sekarang lihat dong berapa nilainya.
Lu tahu nggak apa pekerjaan perempuan ini? Hah?
Ya nggak tahu lah, Bang.
Kalau misalnya kami tahu dan kenal baik sama perempuan itu.
Mana mungkin kita mau merampok dia?
Ya nggak, kawan-kawan?
Kita baru aja merampok bendahara Koperasi Bayangkara.
Kita merampok uang kepolisian itu sama aja menantang aparat.
Pakai otak lo.
Jangan pakai otot.
Percuma lu dikasih otak.
Otak lu itu buat mikir.
Ngerti, Bang.
Sekarang gue lagi mencari tempat persembunyian yang aman untuk kita.
siapa sudah biasa tuh selama ini